Tim pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Hari Minggu menyerahkan laporan penerimaan dan pengeluaran dana kampanye.
Ataupun LPPDK ke Komisi Pemilihan Umum Provinsi DKI Jakarta.
Dari ketiga pasangan calon, salah satu mungkin favorit Anda.
Agus Silvi ternyata menjadi pasangan dengan dana kampanye terbesar.
Tim pemenangan Agus Silvi melaporkan.
Dana kampanye yang berhasil mereka kumpulkan sejak akhir Oktober 2016.
Hingga akhir masa kampanye 11 Februari 2017 mencapai Rp69 miliar.
Pemasukan terbesar bersumber dari sumbangan kelompok.
Yang terdiri atas pedagang pasar, paguyuban, asosiasi,
Dan kelompok yang individunya tidak memiliki NPWP.
Senilai lebih dari 52 miliar rupiah.
Selain dari kelompok, dana juga datang dari penyumbang perseorangan.
Termasuk kerabat dekat Agus Silvi.
Adapun dana kampanye untuk pasangan Basuki Jarot.
Mencapai Rp60,2 miliar.
Dari jumlah itu, 42 miliar rupiah atau 70% di antaranya.
Berasal dari sumbangan individu.
Sumber dana kampanye Ahok Jarot lainnya.
Diperoleh dari sumbangan badan hukum swasta.
Sebesar 15 miliar rupiah dan hanya 1 juta rupiah dari pasangan calon.
Sumbangan lain sebesar 1,7 miliar rupiah disebut masih belum lengkap syaratnya.
sementara itu pasangan basuki jarot mencapai rp lima belas miliar
Anies Sandi mengumpulkan total penerimaan.
Dana kampanye senilai 65,3 miliar rupiah.
Sumber penerimaan berasal sumbangan pasangan calon.
Sebesar Rp63,3 miliar, gabungan parpol Rp1,1 miliar,
Dan sumbangan pihak swasta sebesar 900 juta rupiah.
Dari pengeluaran dana kampanye, Agus Silvi juga mencatat.
Pengeluaran dana kampanye terbesar, yakni 68 miliar 953 juta rupiah.
Kemudian Anies Sandi 64,7 miliar rupiah dan Basuki Djarot 53,7 miliar rupiah.
Namun hingga saat ini belum ada perundangan yang mengatur penggunaan.
Sisa dana kampanye yang tidak terpakai peserta pemilihan kepala daerah.
Menurut KPU Provinsi DKI Jakarta, sisa dana kampanye yang berasal
Dari sumber yang tidak sah atau tidak diperkenankan oleh undang-undang.
Wajib diserahkan ke kas negara.
Sisa dana yang ada itu untuk apa dan.
Dikemanakan itu juga tidak ada dalam aturan perundang-undangan.
Tetapi kami berharap apa pun itu tetap dilaporkan saja dulu.
Karena kita akan melihat lagi dari audit nanti.
Atau mungkin akan ada laporan-laporan masyarakat mungkin ya.
Yang misalnya menyatakan bahwa ada sumbangan yang harus dipertimbangkan keabsahannya.
Laporan keuangan itu akan diaudit oleh kantor akuntan publik.
Hingga 28 Februari nanti dan hasilnya diumumkan pada 1.